Petugas gabungan TNI, Polri, Satpol PP, dan petugas Badan POM DKI Jakarta melakukan inspeksi mendadak ke Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Dari hasil sidak, petugas mengamankan sebanyak 30 obat yang sudah kadaluarsa dan tidak layak konsumsi pada Kamis pagi.
Petugas menemukan sejumlah obat herbal dan obat kuat yang kadaluarsa dan tidak layak dikonsumsi.
Setelah dirusak, petugas membawa obat-obatan tersebut untuk dimusnahkan.
Selain obat, petugas juga melakukan pengecekan pada sejumlah makanan yang rentan menggunakan bahan pengawet. Ada obat-obat yang kelihatannya herbal ya, kayak kata untuk kesehatan, menambah stamina, sudah kita temukan expired dan tidak layak.